Dan kita akan langsung bergabung dengan lokasi konferensi pers pihak keluarga almarhum Brigadir Yosua yang akan menanggapi terkait lengkapnya berkas perkara kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Kita ikuti bersama konferensi persnya.
Amplop. Abang nggak ngerti-ngerti, doa itu maksudnya dorongan amplop katanya. Wah, ini bahaya ini, penegakan hukum disertai doa kan gitu. Bang Komarudin terkait kuasa hukumnya. Saya setuju dengan tadi ya. Bang Komarudin. Kemarin kan tim kuasa hukum sempat bilang bahwa Sambo dan Yosua bakal buka-bukaan di persidangan dan kemungkinan bakal. Dia salah. Kalau buka-bukaan di persidangan udah terlambat.
Buka-bukaan dari kemarin supaya saya bantu apa itu restoratif justice. Kalau dia misalnya begini nih, maaf ya, saya hilap, saya telah melakukan pembunuhan.
Bencana karena saya curiga dia akan menyebarkan aib saya. Misalnya gitu ya, tapi saya menyesal dan saya sadar dan bertobat.

siapa tahu dia nanti di pengadilan jadi sadar dan bertobat
Kepada polisi, minta maaf kepada jaksa, minta maaf kepada hakim, minta maaf kepada semua media, wartawan dalam luar negeri, minta maaf kepada seluruh rakyat Indonesia. Hanya.
bang komarungi ada suatu buku dari bukit yantra ada dua orang yang sama ada pengawin afrika ada bukit yantra dan ada juga rosmala aritonel
Masih lebih logis. Ini kok pindah ke Magelang gitu loh. Jadi menurut Abang percuma ya buka-bukaan di persidangan itu ya? Percuma buka-bukaan. Tetapi better late than never, lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Karena kenapa? Masih ada hukuman neraka dan surga. Siapa tahu Tuhan memaafkan dia. Kita kan tidak boleh mendahului toh. Siapa tahu dia nanti di pengadilan jadi sadar dan bertobat. Itulah.
Fungsi penasihat hukum membimbing, memberi nasihat hukum yang baik kepada kliennya.
Yang baru ada dua orang mantan pegawai KPK, ada Febri Diansyah dan ada juga Rosamala Aritonang. Dan mereka menyatakan bahwa dalam membela Ibu PC ataupun Pak Ferdy Sambo, mereka menyatakan akan objektif, tidak akan membenarkan.
Karena dia mantan KPK, berarti KPK Komisi Pemberantas Korupsi atau Komisi Pemberantas Korupsi.
Dan Bu Pece bersama Ferdy Sambo konon diduga mengirimkan doa-doa baik kepada para ajudan yang terlibat maupun ke LPSK dan kepada kepala lembaga lainnya.
Oleh karena itu dia harus menanyakan mengapa itu kliennya mengirimkan dua-dua itu.
Maka karena dia mengetahui, buka saja bahwa itu perbuatan melanggar hukum. Yang pertama.
Yang kedua, bimbinglah kalian ya untuk berkata yang benar.
Bimbing ke jalan yang benar.
Karena kalau penasihat hukum mengajar-ajari kliennya berdosa, maka dosanya kliennya itu ditanggung oleh penasihat hukumnya.
Jangan gara-gara honor misalnya atau apa pun namanya itu dipikul dosa klien.
Tapi yang benar, selamatkan kliennya, maka uangnya menjadi halal, tidak haram.

Pernyataan dari kedua mantan pegawai KPK ini akan memberikan pendampingan secara objektif, tekankan di sini.
Waktu akan membuktikan.
Kalau objektif akan teruji nanti di persidangan.
Sama seperti saya toh, saya bilang pembunuhan terencana dan ternyata terbukti.
Waktu membuktikan dalam 3 bulan.
Mau ditambah, silakan, silakan.
Objektif itu bisa dimulai dari yang bersangkutan ya, ataupun pegiat anti korupsi ini ya.
Menjalankan idealisme dia dengan mengusut tuntas suap.
Dugaan suap kepada antar lembaga dan juga kepada tersangka.
Berani nggak mereka?
Apakah masih memiliki idealisme sebagai pegiat anti korupsi atau tidak?
Kalau tidak ya nanti kalian sendiri yang nilai.
Berarti semua hanya isapan jempol.
Berarti kan penentuan adalah siapa yang bayar gua.
Sesuai dengan keuntungan pribadi mereka.
Ada tambahan Suap yang lagi. Dimaksud apa tuh?
Saya mau nambahin.
Satu lagi. Ini kan bekas bekas.

ini kan bekas pegawai
bekas jurubicara kpk ya kan
Saya itu dulu mendirikan KPK.
Ini pendiri KPK ini.
Irma Hutabarat itu pendiri KPK, salah satu.
Marsilam Simanjuntak.
Dalam hal ini KPK itu seharusnya turun tanpa harus ada laporan.
Ketika PC dan Ferdi mengakui memberikan uang 1 miliar kepada Baradae.
Lalu 500 juta kepada Kuat Ma'ruf dan.
500 kepada Bripka RR.
Itu ada di Termasuk LPSK.
Ada 2 miliar yang jelas saja. 2.
Miliar rupiah itu uang yang besar.
verdi samboy itu gajinya tiga sembilan plus dua puluh satu juta
Plus 21 juta.
30 juta lah. Kurang lebih 30 juta lah.
Kalau gaji kalian 30 juta bisa kasih uang 2 miliar.
Itu di depan mata sudah jadi pengakuan.
Ada 3 orang yang mengaku.
Diberi uang 1 miliar 500 500 itu.
Pertama, mobilnya banyak.
Kita ini kalau mau periksa korupsi itu biasanya kan organized crime yang sulit banget diperiksa.
Itu ada mobil harganya 4 miliar.
Dia punya dua.
Ada mobil yang harganya 5 miliar.
Ini kan kita sebetulnya tidak perlu menginvestigasi.
Dimulai dari situ saja.
Masuk pakai lift.
Kalau Febri Ardiansyah ini betul masih paham soal satu, ya.
Ketika seorang pegawai negeri.
Pegawai negeri sipil ya.
Yang jelas gajinya.
Dan hidup tidak sesuai dengan gajinya.
Itu langsung diperiksa.
Karena orang korupsi itu untuk lifestyle.
Jadi kalau lifestyle-nya itu seperti konglomerat,
Sementara dia gajinya hanya 30 juta.
Kalian juga nggak perlu investigasi.
Berapa yang dia kasih untuk yang mau nembak Joshua?
Itu sendiri Doa-doanya dari
Saya pesan saya kepada Feby Ardiansyah, ya.
Kalau dia masih tahu bahwa dalam KPK itu.
Yang menyalahgunakan power.
Yang menyalahgunakan kekuasaan.
Untuk mendapatkan uang untuk pribadi dan keluarga.
Jadi ada dua hal yang di depan mata itu.
Dorongan amplop yang 2 miliar itu besar loh.
Dia mesti kerja berapa tahun?
Juta itu satu tahun.
Tahun 3 miliar.
Tahun nggak belanja apa-apa.
Kalau 20 tahun?
Baru 6 miliar.
Febri dibayar berapa?
Kalau si yang nembak itu didorong-dorong,
Febri mesti buka dong.
Bukan hanya tidak dibayar.
Tiket ke sini pun dibayar.
Uang kepada Kompas pun dikembalikan oleh beliau ini.
Supaya bisa bicara dengan kalian semua.
Kita tidak kaya. Dan nggak kayak.
Saya kasih tahu lagi.
Johnson Panjaitan itu kasnya kosong.
Saya 3 bulan juga nggak kerja.
Tapi kan tidak ada komplain.
Karena tahu bahwa kita ini mau menegakkan keadilan itu nggak gampang.
Namun Tuhan mencukupkan biayanya kan.
Kalau Putri Chandrawati sama Ferdy Sambo masuk ke KPK,
Atau masuk ke rutan KPK.
Berarti Febri Diansyah sudah bekerja objektif sebagai.
Tapi kalau Putri Candrawati dan Ferdy Sambo tidak ditangkap oleh KPK,
Berarti mereka percuma ex KPK.
Berarti dia tidak kerja objektif.
Karena kalau objektif, pelaku tindak pidana korupsi harus dijerat secara hukum.
Bang, bisa dipertegas nggak apa dasarnya maksudnya Ibu Peci dan terdakwa Ferdy Sambo itu harus masuk ke KPK gitu? Kita nggak tahu.

ya karena kan tadi dua miliar tadi
Gratifikasi itu kan kejahatan.
Laporannya sudah terdaftar di KPK.
Oleh teman-teman dari Tampak.
Dan itu tadi konferensi pers yang dilakukan oleh tim kuasa hukum dari keluarga Brigadir Yosua.
Tadi Kamarudin Simanjuntak mengatakan ataupun mempertanyakan objektivitas kuasa hukum Ferdy Sambo dan juga Putri Candrawati.
Yakni Febri Diansyah dan juga Rasamala Aritonang yang merupakan mantan pegawai KPK.
Dan mereka juga mempertanyakan soal harta kekayaan serta penghasilan Ferdy Sambo.
Yang tidak sesuai.
Dengan gajinya sebagai polisi, kuasa hukum keluarga Brigadir Yosua.
Lantas mempertanyakan motif dan juga berapa besaran bayaran yang diterima oleh Febri Diansyah serta Rasamala Aritonang dari Ferdy Sambo dan juga Putri Candrawathi.